Untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung bersama kami Direktur Kriminal Umum Polda Metro Jaya,
Kombes Polisi Tubagus Ade Hidayat melalui sambungan Zoom. Selamat sore, Pak Ade.
Selamat sore, Mbak.
Pak Ade, bagaimana kronologi pengungkapan kasus ini?
Kalau kronologis pengungkapan ini sebetulnya standar saja, Mbak.
Setiap ada kejadian tentang masalah pembunuhan, maka yang perlu dikaji yang pertama adalah tentang pengolahan TKP-nya.
Kita mendapatkan apa di TKP itu, terus kemudian yang keduanya adalah lebih fokus kepada latar belakang korban.
Latar belakang korban ini menjadi penting untuk memberikan arah pendidikan kita ke arah mana.
Karena pertama sering disebutkan bahwa korban adalah sebagai ustadz.
Sehingga penyidik kemudian mencari latar belakang pekerjaan yang lain.
Dan kemudian didapatkan bahwa korban juga merupakan paranormal di sana.
Nah, hal ini menjadi penting latar belakang ini karena hal-hal itu menentukan arah bagi penyelidikan selanjutnya.
Oke, Pak Ade, dari mana polisi mengetahui bahwa MK dan dua orang lainnya
Ini merupakan pelaku?
Dari mana mengetahuinya?
Bagaimana mengetahuinya? Polisi mendasari kepada alat bukti.
Alat bukti itu apa saja?
Alat bukti itu adalah keterangan saksi, keterangan ahli, dokumen, surat, kemudian di dalamnya termasuk CCTV dan lain sebagainya.
Kemudian ada bukti petunjuk.
Bukti petunjuk itu adalah kesesuaian dari semua alat bukti itu. Nah, kemudian dari beberapa alat bukti yang dikumpulkan.
Bahwa korban merupakan paranormal. Ini dasarnya.
Apa kemudian bisa berubah?
Sebetulnya tidak berubah ya.
Siapa yang merubah di penyidik?
Tidak pernah merubah apa pun, hanya.
Penyidik melihat dari.
Alat bukti yang ada.
Kalau Ustadz, sepengetahuan.
Yang harus diburu.
Kalau guru itu mengajar.
Mengajar di madrasah misalnya.
Maka dia adalah ustadz. Apakah dia ini?
Maka dia adalah ustadz pengajar.
Yang bersangkutan korban.
Itu lebih kepada.
Namun di sisi lain yang bersangkutan.
Juga memang betul sebagai ketua.
Di lingkungan korban.
Bukan berarti ini berubah-ubah.
Memang faktanya adalah seperti itu.
Dendam atau memang polisi berhasil
Melihat bahwa ada motif lainnya, Pak?
Tidak. Sejauh ini adalah.
Masalah denda yang tersimpan lama.
Kemudian muncul kembali.
Namun karena yang bersangkutan.
Tidak berani melakukan sendiri.
Oke, Pak Ade, dari tangan pelaku.
Polisi mendapatkan senjata api.
Dari mana kemudian pelaku mendapatkan barang tersebut?
Apakah sudah didapatkan?
Informasinya dari kepolisian?
Bagaimana pola mendapatkannya?
Yang pertama kita temukan.
Proyektil peluru yang ada di TKP.
Dari proyektil peluru.
Yang ada di TKP berdasarkan.
Dari hasil penyelidikan kita dapatkan.
Senjata tersebut jenisnya.
Dan lain sebagainya.
Ini adalah disita dari.
Salah satu tersangka.
Eksekutor dapat dari mana?
Eksekutor mendapatkan senjata tersebut.
Tersangka yang punya inisiatif untuk membunuh.
Jadi senjata itu di bawah.
Kekuasaannya diberikan kepada eksekutor.
Nah, terus timbul pertanyaan lagi.
Dari mana senjata itu
Berasal. Nah, ini masih.
Kita dalami lebih lanjut.
Kemarin kita dapatkan.
Senjata itu dari tangan tersangka.
Kita akan lakukan penyelidikan lebih lanjut.
Tentang sumber senjata tersebut.
Baik, baik, kita tunggu nanti hasil.
Hasil penyelidikan dari.
Kepolisian seperti apa.
Terima kasih sekali Direktur Kriminal Umum.
Polda Metro Jaya, Kombes Polisi.
Tubagus Ade Hidayat atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Ade.